Dijen Bina Pemerintah Desa PMD Kemendagri dan Kementerian Desa PDTT.
Melaksanakan lokakarya dan rakornis di Hotel Ungasan Jimbaran, Bali, Sabtu siang.
Lokakarya diisi sharing dan berbagi informasi terkait keberhasilan inovasi.
Dan penerapan teknologi tepat guna.
Lokakarya dan Rakornis diikuti ratusan peserta yang terdiri dari para kepala dinas PMD provinsi.
Dan kabupaten seluruh Indonesia, camat serta kepala desa se-Indonesia.
Serta pemerhati serta praktisi teknologi tepat guna.
Lokakarya dibuka Dirjen PPMD Kementerian Desa PDTT Taufik Majid.
Dengan harapan penciptaan kreasi dan inovasi di daerah dalam pengembangan teknologi.
Dapat dicontoh di daerah lain.
Dalam kegiatan ini diberikan pula penghargaan dan hadiah.
Kepada kelompok maupun pribadi atas penemuan dan kreativitas di bidang teknologi tepat guna. Kegiatan ini juga dibarengi dengan
Pemberian penghargaan kepada para pemenang lomba gelar teknologi tepat guna tahun 2018. Jadi ada penemuan, ada kreativitas, ada inovasi di bidang teknologi tepat guna. Pada kesempatan ini kita berikan penghargaan dan apresiasi. Termasuk di dalamnya adalah penghargaan kepada kepala daerah yang sudah memberikan dukungan.
Bagi munculnya kreativitas dan inovasi di bidang teknologi tepat guna.